Besok aja dah teleponnya.
Mami gimana sih?
Pak, itu TV-nya dikecilin dong.
Ya. Cari, Pak.
Tadi jatuh ke mana sih, Pak?
Abang lihat tadi pintunya terbuka.
Terus lampunya nyala.
Beb Cantik takut tidur sendirian.
Iya, Bapak lupa.
Gak kelihatan Tanski.
Lha wong tidurnya aja norak banget.
Dari ujung kaki sampai kepalanya diselimutin rapet.
Gak biasa tidur di kamar yang ada AC-nya ya?
Iya, AC-nya dingin banget.
Ih, nyebelin banget sih.
Warno gak salah, Bapak yang salah.
AC-nya dingin.
Kita pulang aja yuk.
Bapak Ibu.
Bapak sama ibu jangan pulang, nginep di sini aja.
Kan Warno yang nyuruh pulang.
Omski, Omski itu salah paham loh.
Warno itu nggak nyuruh Om Rizky pulang.
Tapi bukan di kamar Beb cantik.
Di kamar atas.
Ibu pulang aja, Cil, ah. Kagak enak.
Ya, Bu, jangan.
Mendingan Tanski sama Omski nginep di sini.
Beneran ibu sama bapak boleh nginep di sini?
Ya bener lah.
Masa abang juga bohong?
Kirain mau kejedot ya.
Sudah gua antisipasi.
Makanan lo gue taruh di kulkas.

Makan di kamar sendiri aja deh.
Teleponnya gak diangkat-angkat, Bar.
Kalau kita berdua doang.
mana mungkin dibukain pintu sama si titik

nyawa acil terancam bar
Nyawa Acil terancam, Bar.
acil terancam bar
Kita kasih tahu Pak RT.
Nah, ini hansip, Yan.
Enggak ngetawain teman kita tadi.
Lucu ya Yan ya?
Suara kecil juga.
Berarti lo ketuan gue juga.
Enggak dong.
Enggak, enggak, Pak, enggak, Pak.
Acil dianiaya sama suaminya di rumah barunya.
Pas kita telpon, Acilnya teriak.
Sampai sekarang nggak diangkat.
Lo berdua aja pada sableng.
Pengantin baru malam-malam ditelepon.
Acilnya teriak ini, Pak.
Makanya kawin, jangan ngeband mulu.
Biar paham bedanya KDRT sama bukan.
Sono, sono, sono.
Siapa tahu dia masih megang kunci rumahnya.
Bener lu, Bar.
Gue ke sana sekarang.
Masa Bapak turun lagi ke bawah?
Yaudah deh, Pak.
Nih, mending Bapak nonton TV aja nih.
Kok nggak ada suaranya, Cil?
Ya digedein aja, Pak.
Nih, ini kan ada tombol volume.
Yang plus itu buat gedein, yang minus buat kecilin.
Nih, coba Bapak pencet sendiri.
Masih gak bisa, Cil.
Ya udah sih, kagak usah pakai suara.
Lagian berisik udah malem.
Bu, masa
ya udah sih
sampai makin muat
Masih.
Iya.
Tunggu.
bu masa nonton tv gak ada suaranya
masih gak bisa cil
Nah, itu Pak, remote speakernya.
Ribet bapak lu.
Yaudah yuk, ngobrolnya di kamar aja.
Pi, kira-kira berhasil nggak ya?
Pasti berhasil, Mi.
Kan rumah baru.
Itu mah bisa ganggu.
Besok aja dah teleponnya.
Mami gimana sih?
Gak sabaran amat.
Pak, itu TV-nya dikecilin dong.
Cari, Pak.
Jatuh ke mana sih, Pak? Kecil dong.
Si Rangga tuh.